Rai Subang Larang masih mengenakan sunting melati.
Ia baru saja menikah.

Aku
Aku
Berani-beraninya mencampuri urusan aku.
Kalau kehadiranku mengganggu Kisanak.
Tapi kalau Kisanak masih tahu malu.
Tentu tidak akan melawan seorang perempuan.
Jadi nggak kita berantemnya, ha?
Bagus kan gerakannya ya?
Kamu yakin ninggalin dia sendiri?
Ada apa?
Kami mau laporan, Juragan.
Kami tidak berhasil meringkus orang yang memukul.
Dan Wira, Juragan.
kami mau laporan juragan
Kalau tugas seperti ini hanya melawan anak kecil saja kau tidak becus.
Justru itu, Juragan.
Kami belum sempat berhadapan dengan anak itu.
Pengawalnya aja punya kemampuan yang cukup tinggi tuh kan.
Benar sekali, Ayah.
Pendekar yang melindungi Ningsih begitu sakti.
Aku saja kewalahan menghadapi mereka.
Apa maunya orang itu?
Sampai masuk ke kampung kita.
Bahkan membuat masalah dengan anakku.
Jika aku menebaknya, Ayah.
Ini ada kaitannya dengan Ningsih.
Ningsih ingin sekali menghancurkan usaha kita ini.
Sama yang dilakukan dengan ayahnya dahulu.
Kamu harus berbuat sesuatu.
Tolong kamu ambilkan air untuk membersihkan luka ibumu.
Memiliki wajah serupa dengan Rai Subang Larang.
Jika aku tidak melihatnya langsung.
Aku tidak akan percaya.
Aku selalu ingat.
Pertama kali aku mengenalmu, Rai Subang Larang.
Mau ke mana, cantik? Kamu.
Kejam akan berakhir dengan mengenaskan.
sama si belum

Terima kasih, Kisanak.
Nimas siapa?
Aku putri dari Ki Gedeng.
Senang bertemu dengan.
Baik, Nimas.
Aku akan selalu mengingat nama kamu nih, Mas.
terima kasih dinda

Dinda sudah bersedia menikah denganku. Iya, Kakanda.
Dinda juga sangat bahagia bisa menikah dengan Kakanda.
Rai Subang Larang masih mengenakan sunting melati.
Ia baru saja menikah.